Informasi lain, tempat pembuangan akhir atau TPA Cipayung Depok sejak tahun 2014 sudah over kapasitas.
Pemerintah Kota Depok berharap dapat mempercepat pemindahan sampah ke Lulut Nambo Bogor, Jawa Barat.
Sejak 2014 lalu, tempat pembuangan akhir sampah di Cipayung
Tepatnya di Kelurahan Pasir Putih, Kota Depok, Jawa Barat, sudah over kapasitas.
TPA Cipayung yang memiliki luas sekitar 10,8 hektar ini sudah tidak mampu lagi menampung sampah warga yang perharinya bisa mencapai 800 hingga 900 ton.
Tak hanya itu, volume sampah juga mengalami peningkatan sebanyak 50 ton per tahun.
Guna mengantisipasi kelebihan kapasitas yang terus berlanjut.
Pemkot Depok berkoordinasi dengan unit pengolahan sampah Lulut, Nambo, Bogor untuk penyediaan lahan baru.
Namun rencana ini baru dapat direalisasikan pada 2020 mendatang.
Lantaran kendala teknis.
Pemerintah Kota Depok mendorong pihak pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Untuk segera merealisasikan pemindahan pembuangan sampah dari TPA Cipayung ke TPA Lulut, Nambo, Bogor, Jawa Barat.
Harus diadakan solusi bagaimana menangani sampah yang ada di Kota Depok.
Salah satunya yaitu dengan pengalihan pembuangan ke Lulut Nambo.
Tapi pada kenyataannya.
Ada penundaan dari pihak BPSR bahwa pembuangan Lulut Nambo dinyatakan atau dimundurkan menjadi tahun 2020.
Hingga kini Pemkot Depok masih berkoordinasi dengan Pemprov Jawa Barat.
Untuk mengalihkan pembuangan sampah ke tempat pengolahan dan pemrosesan akhir sampah.
Atau TPPAS Lulut, Nambo, di Kecamatan Klapanunggal, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok, Jawa Barat.